Nggak boleh terjadi, oke?
Reva sama Boy. Iya apa? Ngapain mereka berdua-duaan?
Boy, kayaknya mendingan.
Ada yang mau gue tunjukin buat lo.
Jangan-jangan Angel mau nunjukin gambar gue sama Boy tadi.
Ini gak boleh terjadi.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Ntar aja deh.
Iya, apaan sih tuh cewek?
Lu jangan deket deket sama dia ya, Reva.
Udah stres kali tuh.
Soalnya dia tahu Boy itu gak cinta sama dia.
Cintanya sama temen gue yang ini nih.
Ini Boy ngajakin gue ketemuan.
Ada yang mau pacaran nih.
Gak lama.
Udah lama-lamain aja gak apa-apa kok.
Yaudah yuk.
Tante mau ketemu sama kamu, Angel.
Karena tante mau Boy sama Reva.
Gak deket deketan lagi.
Oke Tante, ketemuan di mana?
Kita ketemu di cafe Elit.
Karena tante gak punya waktu banyak.
Tante masih ada kerjaan lain.
Nah, sekarang tante jalan langsung ke sana dari kantor, oke?
Oke, Tante, sampai ketemu di sana.
Angel udah pergi.
gak mungkin juga kan gue ketemuan sama dia
Ketemuan sama Angel dengan wajah gue kayak gini.
Itu sama aja gue bunuh diri.
Apa yang harus gue lakuin sekarang ya?
Ide yang bagus.
Surti, lo tuh gak usah banyak gaya ya, Surti.
Iya nyomud. Oh, ini teh nyomud.
Dengerin gue, sekarang juga lo harus dandan yang super duper cantik, yang mirip sama gue.
Kita ketemuan di Niro Supermarket yang ada dekat Taman Mini, oke?
Saya teh harus pakai baju nyomud gitu. Mau apa nyomud?
Jangan banyak tanya, cepetan sekarang juga lo dandan kayak gue. Oke?
Saya mau pakai baju nyomud. Ya tunggu ya nyomud ya.
Gue harus jalan sekarang.
Coba yang ini, aduh.
Masa nyomud begini bajunya?
Ah, gak cocok.
Kali yang ini cocok.
Kalau ini Edun.
Cocok kalau buat jadi nyomud baju ini mah.
Surti berangkat cus lah.
Sensei kenapa sih dari tadi diem mulu?
Lagi ada masalah ya? Dur.
Cerita dong sama kita kali aja kita bisa bantu.
Benar, benar, benar.
Lagi ada masalah apa sih emangnya?
Gue cerita gak ya sama mereka?
Sensei, kalau misalnya Sensei punya masalah,
Itu jangan disimpan sendiri.
ya kalau aku cerita ke kalian
Kalian ember nggak?
Nih, mau gayung, mau ember.
Gak akan ada yang tahu, janji.
Jadi aku cerita deh.
Aku punya pacar.
Dan rencananya kita tahun ini mau nikah.
Aku juga udah nyebarin undangan.
Tapi tiba-tiba dia ngebatalin pernikahan.
Ya, karena dia punya.
karena dia punya beasiswa ke elite inggris

Keren sih keren.
Namanya undangan udah disebar, ya nggak bisa dibatalin gitu aja.

Iya sih, bener juga kata Mela.
Nih, lagian ya kalau misalkan ini.
Sensei itu juga jadi cowok yang tegas.
Jangan ngalah terus sama cewek.
Tapi ya, emang pacar.
Sensei keren banget bisa dapat beasiswa.
Walaupun ada beasiswa, pacar sensei itu.
Seharusnya jadi runaway bride gitu.
Ya kan, Mila?
Bener banget. Sensei tuh kurang tegas.
Terlalu lemah sama cewek.
Jadi tegas dikit gak apa-apa lah.
Kali.
Ada benernya juga sih.
Oke.
Tapi bisa lebih diperjelas nggak maksud kamu tuh apa?
Nah, jadi gini loh.
Seharusnya Sensei tuh lebih tegas sama pacar Sensei.
Kalau seandainya dia lebih pilih beasiswa.
Ke luar negeri daripada nikah sama Sensei.
Ya berarti putus, gitu aja.
Bener tuh kata Mela.
Kalau misalkan walaupun.
Beasiswa itu keren banget.
Dia bisa dapat ke Inggris.
Ya, tetap aja kalau seandainya sensei.
Pacar sensei itu pasti takut juga lah.
Enggak, iya kan? Bener banget.
Mana sih yang mau kehilangan sensei?
Udah ganteng, keren.
Pasti kalian lagi nguji aku ya?
Ya enggak lah.
Kita itu kagum sama Sensei.
Kita kagum sama Sensei.
Jangan salah, aku juga galak. Gue galak kan?
Tapi dia lebih galak lagi.
Terus gimana dong?
Nih, udah.
Pernah belum ditantang?
Belum kan? Coba deh.
Dia belum pernah juga kan ada di posisi bakal kehilangan sensei.
Makanya coba taruh dia di posisi kayak gitu.
Bener apa kata Vivi?
Kalau Sensei belum coba,
Ya Sensei nggak akan tahu.
Pasti dia lebih pilih Sensei.
Lagian nih ya.
Cewek sensei itu galak.
Karena dia mau nutupin kekurangannya dia.
Karena dia itu kurang cakep.
Sedangkan sensei itu ganteng banget. Gini nih, ya.
Kalau sensei itu tegas.
Cewek sensei juga pasti takut sama sensei.
Dan pasti bakal nurut sama maunya Sensei.
Gugat cerai papi kamu.
Aku ikut senang juga, Boy.
Beneran ikut senang.
Kalau kamu senang, ya aku senang.
Kalau kamu sedih, aku sedih.
Sejak kapan mulai gombal kayak gini?
Karena gue takut banget.
Ini sekolahan ada Reva dan Boy lagi lewat.
Terus ngeliat gue.
Ini nggak boleh terjadi, oke?
Oh my God.
Oh my God.
gak boleh terjadi oke
Oh my God.
Kayaknya mendingan aku balik ke kelas aja deh.
Soalnya nggak enak juga.
Kalau dilihat sama teman-teman kita cuma berdua kayak gini.
Ntar dikira pacaran.